Alhamdulillah banget. Saya memang lagi butuh uang untuk berobat anak saya.
Saya juga alhamdulillah karena sudah harus bayar kontrakan.
Afif, kenapa kamu harus melakukan pekerjaan ini?
Apa kamu bisa menafkahi keluarga kamu?
Bagaimana dengan Bella?
Mama lapar, kita makan dulu yuk di warung itu.
Permisi, Mas.
Pak mau pesan apa?
Siapa yang kasih tau mama?
Laura dan Cynthia mereka itu benar-benar jahat.
Padahal Mama kurang baik apa sama mereka?
Ternyata selama ini hasil tes DNA itu semua rekayasa mereka.
Mama ditipu mentah-mentah sama mereka. Mama gak terima diginiin sama mereka. Ma, Mama tenang ya, Ma. Jangan nangis terus. Enggak. Mama gak bisa tenang. Enggak akan Mama tenang sebelum Mama membalas perbuatan.
Mereka, lihat aja. Mereka harus terima pembalasan dari Mama. Tunggu aja, tunggu tanggal mainnya. Afif, Mama perlu obat Afif, tapi obat Mama sekarang udah habis. Pasti obat itu mahal kan?
Mama sama Karina nggak usah khawatir. Aku pasti bisa membeli obat itu. Iya, Afif. Ya. Ya udah, aku berangkat kerja dulu ya. Assalamualaikum. Waktu kita hidup mewah.
Serba kecukupan. Mama nggak bahagia. Sekarang saat kita
Ganggu. Iya. Pak Reno mau mampir sekalian ke gudang untuk mengambil beras yang disumbangkan. Kebetulan ini jalannya searah, Pak. Tapi kalau Pak Reno nggak bisa, nggak apa-apa. Ya bolehlah. Daripada bolak-balik.
Pembeli datang. Kamu angkat beras itu ke mobilnya. Ya, berapa banyak, Pak? 2 karung. Sudah kamu taruh aja di bagasi. Kok malah bengong?
Ngomong? Iya, Pak. Saya nggak balik ke kantor lagi. Mungkin langsung pulang kali. Kamu handle aja dulu semuanya.
Tinggal email ke saya. Tapi aman kan? Pak Reno, udah selesai, Pak. Oke. Yaudah, nanti saya telepon lagi ya. Afif. Afif. Afif. Ada apa, Pak? Kamu
Kerja di sini. Afif, kenapa kamu harus kerja kasar seperti ini? Hah? Kamu punya kemampuan.
Pekerjaan seperti apa. Nanti aku akan carikan.
Mohon maaf, Pak. Aku masih banyak kerjaan yang lain yang harus aku kerjakan. Permisi. Afik, aku belum bayar. Sebentar, Pak. Uang ini kebanyakan. Tips buat kamu. Enggak. Ini cukup, Pak. Ayo, aku mohon Bapak ambil ini.
Kalau kamu nggak mau, kamu bagi-bagi ke teman kamu. Kalau bukan aku yang kerja di sini, kamu nggak mungkin.
Buat kamu dan teman-teman kamu. Kamu nggak bisa nolak. Reno, tunggu. Mas. Mas. Ada apa, Bang? Ada apa, Bang? Ini kebetulan aku dapat rezeki. Mungkin nggak banyak.

Sakit. Dia tuh nggak boleh kerja. Dia akan membahayakan kehamilannya. Ma, jangan, Ma. Kalau Mama nekat.
Nasi dua bungkus. Tolong kamu antar.
Ya. Itunya. Yaudah Bu, kalau gitu saya siapin.
Itu kan Syahnas.
Lagi apa ya Sahnas di sini?
Dan sana sama siapa?